Saya nama Sutarno, wakil dari Bapak Yakobus Sugiarto.
Di mana saya bertempat tinggal di Degolan Bumirejo, Lendah, Kulon Progo.
Yang pada waktu hari Rabu jam 9 lebih saya menutup patung Bunda Maria di rumah gua.
Ini atas inisiatif kakak saya Sugiarto, yang mana kakak Sugiarto membangun di situ.
Belum terrealisasi selesai, masih untuk penyelesaian administrasi.
Maka ditutup jangka waktu kurang lebih 1 bulan untuk menyelesaikan nanti segala sesuatunya.
Supaya nanti bisa cukup selesai, maka sekarang ditutup patung Bunda Maria itu sendiri.